Juru bicara Presiden Johan Budi menyatakan mundur sebagai juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Alasannya agar ia bisa fokus pada upayanya menjadi calon legislatif.
Beberapa hari yang lalu saya mengajukan pengunduran diri ke Pak Hasto.
Juga menyampaikan ke DPP, pimpinan DPP PDI Perjuangan.
Yang pertama, tentu kalau menjadi jubir di tim kampanye nasional di TKN.
Saya harus menyediakan waktu yang banyak ya, karena harus ikut kampanye dan kegiatan di TKN.
Di sisi yang lain saya adalah calon.
Caleg juga kan di Dapil 7 Jawa Timur.
Di sisi yang lain saya juga masih staf khusus Presiden ya, bidang komunikasi.
Karena itu saya harus memilih ya, fokus ke mana gitu.
Karena itu saya memilih untuk fokus di pencalekan.
Sekaligus juga masih berstatus sebagai staf khusus presiden.
Yang kedua, tentu ada benturan.
Kepentingan ya, kalau saya masih staf khusus presiden.
Sementara saya juga menjadi jurubicara tim kampanye nasional.
Karena itu saya setelah berdiskusi dengan di istana juga.
Saya memutuskan untuk tidak di TKN.
Koalisi pendukung pasangan Jokowi Maruf Amin menghormati keputusan Johan Budi.
Yang mengundurkan diri sebagai juru bicara tim kampanye Jokowi Maruf Amin.
Koalisi pendukung Jokowi menegaskan belum perlu mencari pengganti Johan Budi.
Karena masih ada sejumlah juru bicara lain.
saya juga memutuskan untuk tidak mencari pengganti johan budi
karena masih ada sejumlah juru bicara lain
Bisa digantikan oleh calon yang lain yang nanti bisa lebih fokus.
Hal-hal seperti begitu hal yang baik.
Ya, jangan sampai nanti ada hanya sekedar nama.
Tapi secara operasionalnya kegiatannya nggak bisa dilakukan.
Saat ini ada tim jurubicara ya yang semuanya qualified.
Sementara belum perlu untuk ditambah.

KPU kan boleh ditambah, boleh dikurangi.
Boleh diganti sampai dengan nanti pelaksanaan pemilihan.
boleh diganti sampai dengan nanti pelaksanaan pemberantuan